Saya berpesan bahwa dengan adanya sekarang kita sudah punya 5 produk yang beredar di Indonesia.
Saya harus ingatkan bahwa vaksin yang terbaik adalah vaksin yang tersedia untuk Anda pada saat ini.
Jadi nggak usah milih-milih vaksin ya. Saya mau produk A, saya mau produk B, nggak usah.
Karena faktanya semua merek, semua produk vaksin COVID-19 itu efektif dalam mencegah perawatan karena COVID.
Dalam mencegah penyakit yang berat karena COVID, termasuk mencegah kematian akibat COVID.
Jadi segera vaksinasi, segera terlindungi. Gitu.